Usai menunaikan amanah sebagai Panglima TNI.
Kini Moeldoko melanjutkan pengabdiannya pada negara sebagai Kepala Staf Kepresidenan.
Inilah tugas-tugas KSP di dalam menangkap berbagai isu yang terjadi di lapangan.
Dan isu itu tidak kita biarkan liar.
Kita carikan solusinya dan.
Jangan lewatkan The Politician Moeldoko.
Minggu 25 Desember jam 9 malam di CNN Indonesia.